Saya jauh-jauh bela-belain pergi untuk ketemu sama kamu. Oh iya, aku belum kasih tahu nama aku ya.
Mungkin kamu gak mau kasih tahu nama kamu.
Ya tapi nggak apa-apa lah.
Aku juga bakalan sering-sering kok ke sini.
Gak apa-apa kok.
Kasihan sekali temannya Prita ini.
Wajahnya mungkin rusak berat.
Sampai-sampai dia gak mau ketemu sama orang.
Aku mestinya nggak boleh maksa dia.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Nanti saya ke sini lagi.
Saya yakin suatu saat nanti saya pasti bisa ketemu sama kamu.
Kamu gak perlu takut.
Aku juga gak perlu takut sama kamu.
Karena aku bukan lihat dari wajah seseorang.
Saya cuma lihat dari hati.
Dan karena kamu harus tahu.
Saya dibesarin karena hati yang baik dari budak-budak di panti asuhan.

Sama kamu.
Kamu mungkin kecewa ngeliat aku cacat kayak gini.
Tapi aku gak tahan.
Aku pengen ketemu kamu.
Aku pengen meluk kamu.
Karena aku masih mengingatmu.
Apa aku harus memperluas radius pencarian sampai ke Tangerang dan Bogor?
Itu perlu rujuk Bapak.
Bagaimana Pak Hakim?
Belum sama sekali.
Pak Hakim, coba cari tahu terus ya, Pak Hakim.
Oh ya, Pak Hakim.
Tolong ini masih dirahasiakan kepada Anthony.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih ya.
Eyang, apa yang harus dirahasiakan dari Antoni, Eyang?
Aduh, nggak apa-apa.
Ini mengenai Alva.
Kalian juga mesti ikut bantu Eyang ya.
Jangan kalian ngomong sama Antoni mengenai Eyang nyuruh Pak Hakim mencari Alfa.
Eyang, sebenarnya kita tuh sempat bingung, Eyang.
Lalu Alva juga nggak ada di Kalimantan dan mengalami kecelakaan, Eyang.
Mungkin nggak, Eyang, kalau Antoni itu yang sedang bersama kita itu Alva, Eyang?
Dan yang ada di kursi roda itu ternyata Antoni, Eyang.
Aduh, Eyang juga bingung loh.
Tapi satu-satunya kunci untuk tahu adalah.
Kita harus menemukan kembaran yang satu lagi.
Baru kita bisa bedain yang mana yang Alva dan mana yang Anthony.
Selamat siang, Suster.
Saya perlu sedikit informasi.
Apakah suster kenal dengan pemuda ini?
Maksud saya, apakah suster pernah melihat dia menjadi pasien di rumah sakit ini?
Tampangnya sih ganteng.
Kalau pernah dirawat di sini, kayaknya saya masih ingat.
Suster, tolong gabung berkas yang barunya Pak Wisnu.
Ini ada apa?
Ini foto cucu dari majikan saya.
Dia ini telah hilang lama, jadi saya ditugaskan untuk mencari dia.
Ini pasien saya, Pak.
Saya sama dia bukan cuma kenal.
Tapi dia memang masih mengikuti terapi seminggu dua kali bersama.

kamu kenapa tom
Gak apa-apa kok.
Oh iya, hari ini aku mau ke rumah sakit.
Jadwal terapi kan hari ini?
Kamu mau terapi?
Bagus banget deh.
Aku seneng banget tau.
Yaudah, kamu siap-siap ya.
Aku juga mau ganti baju dulu.
Candyku yang manis.
Aku seneng banget hari ini.
Karena bisa dengar suara kamu.
Aku memang gak sempat lihat wajah kamu dari dekat.
Tapi suara kamu.
Benar-benar menghibur aku, Ken.
Bener-bener bikin aku semangat lagi.
Aku jadi mau cepat sembuh.
Aku bisa jadi orang yang pantas buat kamu.
Luruskan ke depan.
Turunkan tangan kanan ke bawah pelan.
Kemajuan kamu memang pesat sekali, Antoni.
Kemajuan tangan kamu itu.
Kamu benerin kalungnya Candy.
Tangan kamu bergerak sampai pagi.
Itu kan sama aja dengan terapi berjam-jam.
Aku sebenarnya sih senang banget, Ton.
Tapi aku jadi kepikiran, Ton.
Apa kamu kenal sama Candy?
Tapi kayaknya nggak mungkin deh.
Kenapa sih aku jadi mikirin itu?
Yang penting kan.
Kamu udah semangat untuk sembuh lagi.

Tuan.

Saya mohon Tuan jangan pergi lagi, Tuan.
Tuan tahu kan tugas saya di keluarga Ardian?
Tuan Antoni, saya sudah terlanjur menemukan Tuhan.
Dan Tuan juga tahu kan?
Kalau saya akan melakukan apa pun.
Untuk menyelesaikan tugas saya, Tuan.
Ini siapa, Ton?
Ini Pak Hakim dari utusan keluarga besar aku.
Aku ada urusan yang harus aku selesaiin sama dia.
Aku pergi dulu ya sama dia.
Mas, mas, mas.
Ini boneka buat kamu.
Ken, kamu kenapa sih, Ken?
Kok kayaknya dari tadi ngelamun mulu?
Aku kangen sama Antoni, Ter.
Ah, nyebelin banget.

Kangen banget sama dia. Apaan, apaan, apaan? Lu ngomong apaan sih tadi? Eh, enggak.